Denger ya semua.
Lo juga pada anak IPS.
Kalau ada yang bikin rusuh lagi.
Siap-siap lu dapat masalah.
Perasaan Rara juga sama.
Gak pernah berubah sama Opa Davin.
Rara gak bisa bersikap seperti dulu.
Kita jaga jarak ya kalau di sekolah.
Gak enak kalau dilihat anak-anak.
Kamu gak usah peduli mereka.
Rara sama Davin bukannya udah putus ya?
Tapi kok udah dilarang gak boleh pacaran sama anak IPA dan IPS.
Tapi masih gak kapok-kapok juga ya.
Pagi, Kak Vero.
Masih deket aja lagi.
Oh, jadi Rara sama Davin itu udah pernah pacaran sebelumnya.
Dan sekarang udah putus.
Tapi akun hater yang namanya Perhitam itu.
Dia semakin jadi nyerang kamu.
Apa jangan-jangan dia kenal sama kamu ya?
Gak punya temen namanya Prita.
Dia bilang kamu munafik lah, makan temen lah.
Ini kayak gini kayaknya anak SMU Garuda deh.
Biar El cari tahu deh, Bu.
Sekarang lo harus sekolah dulu.
Kamu berangkat sekarang?
Ya, Bu.
Mana ibu sayang?
Ember, kita setuju.
Ember-ember mulu lu.
Ngapain lo liatin gue kayak gitu?
Punya masalah apa lo sama gue?
Harusnya lo bertiga malu.
Dan tanggung jawab sama apa yang udah terjadi sama Nadif.
Eh, gue udah cukup ya bawa Nadif ke rumah sakit.
Masih kurang juga.
Ngapain sih ribut-ribut?
Temen lo tuh udah nyari gara-gara duluan.
Udah cukup lah.
Nadif kan juga udah di rumah sakit.
Hal apa lagi yang mau diributin?
Botol kecap mana sih?
Video gue belum take down coba.
Eh, lu udah ngeliat botol kecap?
Belakang tuh.
Kayaknya lagi berantem deh sama si Ardi.
Oke, jadi udah ya.
Gue minta jangan ada lagi ini diributin.
Lagi pula ini juga bisa diomongin baik baik kok.
Gue gak akan diem aja, Ki.
Dan gue bakalan bikin perhitungan sama lo semua.
Kalau sampai Nadif kenapa-kenapa.
Seharusnya yang bikin perhitungan itu bukan lo.
Tapi gue sama temen-temen gue.
Karena Nadif duluan yang nyerang Aldino.
Nadif udah nyerang Aldino.
Dan sekarang dia yang celaka.
Yang bikin Nadif celaka tuh lo semua.
Udah gak usah bikin ini makin rusuh suasananya.
makanya kalo punya kuping tuh dibersihkan
Makanya kalau punya kuping tuh dibersihin.
Jadi kalau temen lu ngomong itu didengar.
Bukan lu doang yang bisa marah.
Kita juga bisa marah.
Asal lo tau.
Gue sama teman-teman gue datang ke sini.
Mau nuntut Nadif untuk minta maaf di depan anak-anak.
Lo semua anak IPS.
Harus mewakili Nadif untuk minta maaf sama Aldino.
Anak IPA.
Apa yang gue takutin sama kerupuk kulit dan juga Riva kemarin.
Kejadian juga kan sekarang.
Apa urusannya minta maaf sama lo semua?
Nadif tuh gak salah.
Justru yang salah lo semua.
Dan harusnya lo semua yang minta maaf sama Nadif.
Lo gak punya bukti.
Kalau gue sama teman-teman gue yang bikin Nadif celaka.
Tapi Aldino punya bukti.
Kalau Nadif itu udah nyerang Aldino duluan.
Udah lah ya.
Lu tuh gak usah kebanyakan bela diri.
Eh, lu bisa gak sih gak usah mancing?
Eh, lu gak usah nunjuk-nunjuk kayak patung pancoran ya.
Lo yang diem.
Beta punya keadaan.
Beta punya penyakit tidak gawat toh?
Hasil MRI di kepala juga bagus.
Berarti beta sudah bisa pulang ka dokter?
Tapi keluarga kamu ke mana ya?
Kok tidak ada yang datang?
Oh, itu karena beta punya ibu sedang di kampung.
Jadi tidak bisa langsung datang ke Jakarta, dokter.
Sedangkan beta punya bapa.
Beta tidak perlu bilang sama dokter.
Kalau beta punya bapa masih menjalani hukuman di penjara.
Bapak kamu ke mana ya?
Beta punya bapak ada di luar kota, sedang bekerja.
Tapi nanti yang jemput kamu siapa?
Nanti yang datang jemput beta itu beta punya pacar, dokter.
Lain kali hati-hati ya kalau dalam berkendaraan.
Cepat sembuh kalau gitu.
Terima kasih banyak ya, dokter.
Kalau begitu saya permisi.
Ini apa-apaan sih kalian berantem gak tau tempat tau gak?
Tiap hari aja berantem.
Mereka duluan yang mulai, Sel.
Mereka harus minta maaf sama Aldino karena mereka udah nyerang Aldino duluan.
Berapa kali harus gue bilang?
Yang harusnya minta maaf lo itu lo semua.
Kalian bisa gak sih dari tadi omongannya gak usah pakai emosi?
Gue udah bilang berkali-kali.
Omongin ini baik-baik.
Ini kalau kalian semua gak ada yang mau ngalah.
Dan ngerasa temennya semua jadi korban.
Langsung tanya aja ke Aldino sama Nadif.
Udah kan gampang?
Gak usah pakai berantem kayak gini dong.
Gue gak setuju.
Karena gue tahu.
Jadi dia gak akan pernah ngaku kalau dia buat kesalahan sampai-sampai Nadif pukulin dia.
Lo jangan sembarangan ngomong ya.
Karena itu kenyataannya, men.
Temen lo itu sama kayak kalian semua.
Lo yang sini.
Gue gak sengaja.
Lu lihat akibatnya.
Gue bilang jangan berantem, jangan kasar.
Lihat sekarang kan.
Eh, kerupuk kulit.
Itu lutut lu berdarah.
Denger ya semua.
Lo juga pada anak IPS.
Kalau ada yang bikin rusuh lagi.
Siap-siap lu dapat masalah.

Sebenarnya perasaan Rara juga sama.
Gak pernah berubah sama Opa Davin.
Tapi Rara gak bisa bersikap seperti dulu.
Kok kamu diem, Ra?
Lebih baik kita jaga jarak ya kalau di sekolah.
Gak enak kalau dilihat anak-anak. Kamu gak usah peduli mereka, Ra.